Ya, tidak hanya menyasar nama-nama besar, surat dakwaan kasus megakorupsi KTP elektronik.
Yang dibacakan di persidangan Tipikor Kamis pekan lalu juga menyebut tiga partai politik ikut menerima aliran dana haram proyek ini.
Nilainya mulai dari 80 sampai 150 miliar rupiah.
Jika terbukti dalam persidangan nanti, apakah partai politik bisa dibubarkan?
Seperti halnya korporasi yang bisa dibubarkan karena terlibat kasus mega korupsi.
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Ray Rangkuti, Direktur Lingkar Madani Indonesia atau
Baik, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada bergabung dari luar studio Agustinus Pohan yang merupakan akademisi hukum pidana Unpar.
Yang mengawal penyusunan peraturan MA soal penanganan kejahatan korporasi.
Selamat malam, Pak Agustinus.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, mungkin saya akan langsung ke Bang Rey, tapi sebelumnya saya ingin lihat terlebih dahulu.
Seperti apa sebenarnya atau nama-nama partai politik apa saja yang disebutkan dalam surat dakwaan di persidangan iktp.
Saat itu kita lihat ada beberapa nama partai politik yang disebutkan dalam surat dakwaan ikut menerima aliran dana dalam iktp.
Baik, kita lihat.
Baik, yang disebutkan di situ kita catatkan ya, Partai Demokrat menerima disebut dalam surat dakwaan menerima 150 miliar rupiah.
Kemudian Partai Golkar juga 150 miliar rupiah.
Kemudian PDI Perjuangan 80 miliar rupiah.
Dan partai-partai lain yang nilainya 80 miliar rupiah.
Ini kita belum jelas apakah masing-masing partai lain itu juga 80 miliar ataukah 80 miliar ini dibagi partai-partai lain begitu ya.
Nah, menurut Anda seperti apa, Bang Rey?
Ketika biasanya mungkin baru kali ini.
Disebutkan bahwa dalam surat dakwaan partai-partai politik ini ikut menerima aliran dana.
Biasanya kan hanya disebut, berarti mungkin partai tertentu ikut menikmati tidak begitu kan.
Kalau selama ini memang hanya dikait kaitkan.
Bahwa aliran dana itu menyusur ke partai A, partai B, partai C dan sebagainya gitu.
Dan oleh karena itu memang tidak ada upaya yang sangat serius untuk melakukan proses penegakan hukum terhadap partai yang bersangkutan.
Apakah memang benar partai itu menerima dananya atau tidak gitu ya.
Sehingga ya berhenti sampai di batas rumor gitu loh kira kira.
Tapi kali ini agak meningkat karena tidak lagi berdasarkan rumor, berdasarkan kata katanya gitu.
Tapi jelas termaktub di dalam surat dakwaan yang dibacakan oleh jaksa tipikor berkenaan dengan adanya aliran dana yang masuk ke partai politik tertentu gitu.
Nah, yang jadi pertanyaannya memang bagaimana mekanisme menetapkan bahwa partai politik itu dinyatakan menerima dana, aliran dana dari.
Apa namanya, tindak pidana iktp ini.
Itu mungkin persoalan hukumnya nanti.
Tetapi apakah mungkin sebelum masuk ke teknis hukum seperti itu?
Tentu pertanyaannya adalah apakah mungkin partai politik menerima dana aliran seperti itu.
Nah, jawabannya itu sangat mungkin gitu.
Pertama kan kalau kita merujuk kepada berbagai rumor yang selama ini berkembang.
Sebetulnya menurut saya rumor itu bukan berdasarkan rumor semata.
Tapi berdasarkan memang kenyataan.
Yang mungkin tumbuh di dalam proses pendanaan partai politik.
Cuma selama ini memang tidak terangkat dalam proses hukum seperti yang sekarang itu.
Jadi pertanyaan sederhana adalah.
Kalau misalnya partai politik ini tidak memiliki.
Seperti kita ketahui tidak memiliki akses dana yang cukup.
Kan kira kira gitu.
Tidak memiliki donatur yang juga cukup gitu.
Tapi dengan kegiatan yang luar biasa besar.
Bersamaan dengan itu tidak ada pemasukan yang sebetulnya datang ke partai politik.
Pertanyaan besarnya tentu saja dari mana partai politik mendapatkan dana.
Untuk kegiatan partai partai mereka yang kita sudah tahu.
Untuk kongres saja bisa puluhan miliar.
Kongres ya kan.
Rapimnas aja misalnya bisa miliaran miliaran dan seterusnya seterusnya itu.
Jadi bahwa selama ini terbangun.
Kalau iuran anggota yang disebutkan.
Jangankan untuk mendanai kegiatan aktivitas partai ya.
Bahkan untuk mendanai kecalekannya sendiri.
Menurut saya sudah sangat kesulitan.
Bagaimana kita ketahui berdasarkan misalnya.
Temuan dari Pak Pramono dulu.
Waktu beliau menyusun disertasinya kan.
Beliau mengatakan minimal uang 2 miliar bagi seorang calon anggota legislatif.
Itu calon anggota legislatif.
Belum lagi pemilu kepala daerah.
Yang rata-rata mungkin pasti di atas 2 miliar itu.
Jadi untuk memikirkan uang bagi pencalekan mereka saja sudah sangat kesulitan.
Bagaimana mereka boro boro mau menyumbang ya kegiatan kegiatan yang berkaitan dengan aktivitas partai politik.
Ujung ujungnya seperti yang.
Dulu mekanisme yang dipakai oleh partai politik.
Yaitu menetapkan kewajiban bantuan dari anggota legislatif partai untuk menyumbang partai.
Tapi itu pun kegiatan yang sudah tidak diperkenankan oleh undang undang yang baru sekarang.
Bahwa undang undang yang baru sekarang menyatakan bahwa semua pemasukan yang diterima oleh anggota DPR.
Nggak boleh dipotong oleh partai politik.
Jadi sebetulnya partai politik ini malah makin tidak ada sumber dananya secara formal ya.
Formal itu artinya yang dulu misalnya masih disahkan.
Partai politik meminta kewajiban sumbangan lebih besar dari anggota legislatif.
Kalau sekarang sudah nggak diperkenankan undang-undang yang baru.
Jadi pertanyaan seperti itu.
Akhirnya sampai pada kajian bahwa.
Kejadian, nah tiba-tiba ada ini gitu.
Nah, ada ini kemudian pertanyaannya mungkin nggak?
Ya itu yang saya sebut sangat mungkin itu terjadi.
Dengan indikasi yang Anda jelaskan.
Cuma memang problem kita adalah menetapkan secara teknis ya.
Apa yang disebut dengan uang aliran dana yang masuk ke partai politik.
Bagaimana mekanisme menetapkan bahwa uang itu adalah uang partai.
Misalnya begitu ya.
Karena selama ini pasti kembalinya ke personal personal gitu.
Misalnya kalau menyangkut dengan kasus ini.
Kalaupun misalnya bisa dilacak aliran dana itu masuk ke apa yang disebut dengan partai.
Saya khawatir itu akan dikecilkan dengan menyebut itu orang per orang yang menerima.
Nah, akhirnya jangan pakai salah.
Makanya kita akan coba mengulasnya dari sisi kejahatan korporasi.
Masalah partai ini bisa di.
masalah partai ini bisa disebutkan seperti ini
masalah partai ini bisa disebutkan seperti ini
masalah partai ini bisa disebutkan seperti ini
masalah partai ini bisa disebutkan seperti ini
Tapi saya akan ke Pak Agustinus sekarang.
Pak Agustinus, pertanyaan adalah bila mana sebuah korporasi itu terlibat sebuah tindak pidana?
Dalam hal ini korupsi misalnya.
dalam hal ini korupsi misalnya
Kalau kita bicara korporasi melakukan tindak pidana misalnya korupsi ya.
Itu kalau kita mengacu pada PERMA itu bisa.
Tindak pidana itu secara material ya dilakukan oleh pimpinan dari korporasi itu.
Tetapi juga bisa juga tindakan itu sebetulnya dilakukan oleh katakan saja perangkat-perangkat di bawah di korporasi.
Bukan pimpinannya, bukan high rank official, tetapi pada lower level.
Tetapi dengan beberapa syarat-syarat tertentu.
Syarat-syaratnya itu adalah bahwa.
Korporasinya tidak melakukan langkah-langkah untuk melakukan pencegahan.
Korporasinya punya kultur kriminal, ya, misalnya terbiasa menyuap dan apa dan sebagainya.
Kemudian juga korporasinya itu setelah mengetahui adanya tindakan itu.
Tidak melakukan langkah-langkah yang proporsional.
Yang diperlukan untuk menanggulangi persoalan itu.
Atau korporasinya bahkan mengambil manfaat, menarik keuntungan dari tindak pidana dari perbuatan itu.
Jadi itu dalam hal semacam itu, sekalipun tindakan itu dilakukan pada lower level di korporasi.
Bisa juga dimintakan tanggung jawabnya pada korporasi. Baik, peraturan MA 13 begitu.
Nah, saya ingin kembali dulu yang soal pimpinan.
Jadi sebuah korporasi melakukan tindak pidana seperti korupsi misalnya.
Jika dilakukan pimpinan ataupun lower level dengan segala syarat tadi yang Anda jelaskan.
Nah, kalau pimpinan ini kategori pimpinannya yang bagaimana, Pak?
Kalau pimpinan ini kalau bisa di perusahaan ya, di perusahaan kita bicara direktur misalnya.
Kalau direktur itu otomatis dia merupakan representasi dari korporasi.
Maka apa yang dia lakukan adalah itu dengan sendirinya merupakan perbuatan korporasi.
Jadi kalau direktur perusahaan dengan atas nama perusahaan melakukan tindakan-tindakan melawan hukum.
Dengan sendirinya perbuatan itu merupakan perbuatan korporasi.
Tidak perlu lagi persyaratan-persyaratan lainnya karena itu otomatis karena apa yang dilakukan adalah representasi dari korporasi.
Baik, Pak, bagaimana kemudian memisahkan bahwa katakanlah ini kita bisa bicara soal perusahaan ya.
Belum ke partai politik. Bagaimana memisahkan bahwa yang melakukan itu misalnya pimpinan itu bukan tindakan personalnya.
Sebagai individu ataupun dengan rekan rekan yang lain misalnya.
Tapi itu bagaimana memisahkannya bahwa itu dilakukan untuk kepentingan individu atau untuk korporasinya juga bisa terkait?
Atau terjerat begitu.
Oke, kalau kita lihat di Perma ya, Perma itu mengaturnya sangat luas.
Perbuatan itu bisa saja dalam lingkungan, dalam lingkup usaha korporasi, bisa juga di luar lingkup usaha korporasi.
Sehingga sangat luas. Indikatornya adalah apakah perbuatan itu dapat memberikan manfaat.
Memberikan keuntungan kepada.
keuntungan kepada korporasi
Bahkan di dalam perma itu tidak mensyaratkan adanya satu keuntungan yang konkret.
Tetapi sekedar potensi korporasi mendapatkan manfaat, mendapatkan keuntungan, itu sudah cukup.
Korporasi mendapatkan manfaat itu misalnya seperti apa, Pak?
Apakah masuk kas atau masuk ke keuangan dari korporasi itu sendiri?
Ataukah ketika salah satu direkturnya atau pimpinannya.
Masuk dalam kategori pimpinan melakukan tindak pidana korporasi tadi.
Masuk ke kas individunya.
Atau dompet individunya begitu intinya, Pak.
Saya belum mengkaitkan dengan soal KTP elektronik ya.
Kalau dalam kegiatan biasa misalnya, pimpinan direktur perusahaan menyuap pejabat agar korporasi yang dia pimpin bisa memenangkan proyek.
Maka tindakan menyuap itu kan manfaatnya adalah untuk kepentingan korporasi.
Korporasinya nanti mendapatkan proyek. Itu adalah keuntungan.
Apalagi kalau misalnya dalam kasus yang lain.
Korporasi menerima manfaat. Kalau korporasi menerima manfaat, tentu harus dibuktikan apakah ada di dalam kas atau rekening korporasi.
Dana.
Atau apa yang diterima dari satu tindakan yang melawan hukum itu.
Baik, Pak Agustinus kita tahan dulu, Bang Rey.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut apakah setelah penjelasan dari Pak Agustinus tadi.
Apakah partai politik bisa dikategorikan sama dalam korporasi seperti ini?
Karena ketika disebutkan dan terbukti, apakah kemudian ada sanksi yang bisa diterapkan misalnya seperti pembubaran partai politik?
Kami akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Baik, kita akan lihat terlebih dahulu data yang disampaikan dalam surat dakwaan di sidang kasus megakorupsi KTP elektronik.
Kamis pekan lalu begitu ya.
Nama-nama besar disebut, selain nama besar.
Juga ada partai-partai politik yang disebut ikut menerima aliran dana.
Ini data yang kami ambil berdasarkan surat dakwaan yang dibacakan saat itu, kami rangkumkan dalam bentuk infografis.
Ini sekali lagi datanya adalah berdasarkan surat dakwaan.
Disebutkan di sini Partai Golkar 150 miliar rupiah, Partai Demokrat 150 miliar rupiah, PDI Perjuangan 80 miliar rupiah, partai-partai lain juga 80 miliar rupiah.
Nah, partai-partai lain ini masih menjadi pertanyaan.
Apakah partai masing-masing partai lain tadi menerima 80 miliar?
Ataukah 80 miliar ini dibagi ke partai-partai lain yang juga sebenarnya dalam surat dakwaan tidak disebutkan secara jelas.
Hanya partai-partai lain seperti itu.
Dan berikut ini kami juga akan hadirkan bantahan dari petinggi-petinggi partai politik yang disebutkan di sini tadi.
Ikut menerima aliran dana dalam kasus mega korupsi KTP elektronik berikut ini.
Persoalannya adalah karena apabila sudah disebut ada seperti itu.
Maka tentu Partai Golkar berkepentingan untuk melakukan satu ya tabayun lah.
Kalau dalam bahasa NU-nya ya, tabayun, klarifikasi dan lain-lain sebagainya.
Sehingga tidak lagi ada anggapan-anggapan yang keliru tentang Partai Golkar terkait dengan iktp itu.
Kita juga harus diproses sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Sehingga kami mempersilahkan KPK untuk betul-betul mengusut iktp ini secara tuntas, berkeadilan, transparan, dan akuntabel.
Bahwa semua sudah dimintakan klarifikasi dan semua berjalan dengan baik.
Ya sekali lagi kita hargailah proses hukum yang berlaku, kita lihatlah proses ini ke depan dan kami sama sekali tentu tidak ingin mencampuri atau tidak ingin menyampaikan hal ini.
Karena bagaimanapun juga ini kan proses yang sedang berjalan, kita hargai.
Tetapi sekali lagi azas praduga tidak bersalah juga tentu kita juga harus hargai.
Apa namanya proses hukum yang berjalan, kalau kita melihat kan media yang menyampaikan hal seperti ini.
Tetapi apa pun proses hukum ini kan tidak boleh kita campur, tidak boleh kita katakan kita pengaruhi dengan menyampaikan hal hal lain.
Baik, itu tadi berbagai bantahan ya dari petinggi-petinggi partai politik, mulai dari sekjen, kemudian juga ada wakil sekjen tadi yang membantah.
Tapi kalau dari penjelasan di segmen sebelumnya tadi, kira-kira partai politik bisa dikategorikan sebagai korporasi tidak kemudian, Bang Rey?
Agak sulit. Pertama karena.
Ini maksudnya berbicara peraturan yang ada sekarang.
Iya tentu. Kita membangunnya dari konstruk hukum yang ada, dengan aturan yang ada. Pertama, partai politik yang sekarang ini memang dasarnya didasarkan pada undang-undang yang ada.
Yaitu undang undang partai politik.
Yang di sana dinyatakan bahwa.
Di ADART nya partai politik itu tidak dinamakan korporasi, bahkan tidak dinamakan perkumpulan.
Dia dinamakan adalah ya partai politik.
Dan dasar dasar oleh karena itu juga syarat syarat pembubaran dia tidak berlaku sebagaimana dengan syarat syarat umum yang terjadi.
Misalnya seperti yang diatur undang undang keorganisasian ya, undang undang apa namanya, termasuk undang undang korporasi macam macam gitu.
Nah, kalau kita lihat undang undang yang mengatur tentang undang pembubaran partai politik itu, hanya ada empat kemungkinan partai politik itu bisa dibubarkan.
Pertama tentu karena ia menyimpang dari Undang Undang Dasar 45.
Kedua, karena ia melakukan tindakan yang bertentangan dengan Undang-Undang Dasar 45.
Yang ketiga berideologi paham yang dilarang di Indonesia seperti paham ateisme komunisme.
Dan yang keempat menyerukan tidak negara kesatuan Republik Indonesia gitu.
Jadi kalau keempat ini tindakan yang dilakukan oleh partai politik, mereka dapat dimintakan untuk dibubarkan.
Masalahnya persyaratannya saja hanya empat itu syaratnya yang bisa dinyatakan partai politik dibubarkan.
Legal standing pembubaran partai politik pun hanya dimiliki oleh pemerintah.
Nggak ada yang lain gitu.
Nah, mengenai kasus ini pernah diajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Supaya Mahkamah Konstitusi memperluas, ya harapannya saat itu memperluas legal standing bagi siapa pun yang hendak mengajukan supaya partai politik dapat dibubarkan gitu.
Jadi bukan hanya pemerintah yang berwenang.
Dan hasilnya adalah?
Sorry, bukan hanya pemerintah yang memiliki hak untuk meminta supaya partai politik dibubarkan, tapi juga masyarakat secara umum.
Hasilnya keputusan itu ditolak oleh Mahkamah Konstitusi.
Akhirnya tetap hanya pemerintah.
Hanya pemerintah yang punya legal standing meminta supaya partai politik dapat dibubarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi syarat-syarat membubarkan partai politik itu juga sangat ketat, empat itu tadi.
Meskipun ada peluang.
Legal standingnya juga hanya dimiliki oleh satu pihak saja.
Meskipun ada peluang, yaitu peluang pada poin yang kedua itu tadi.
Yaitu bahwa ada tindakan yang melanggar Undang Undang Dasar 45 dan peraturan yang lainnya.
Nah, kalau kita mau masuk ke sini.
Nah, sekarang pertanyaannya apakah menerima uang secara ilegal itu bukan tindakan yang bertentangan dengan undang undang dasar?
Bukan tindakan yang bertentangan dengan aturan kan.
Nah, kalau disebut peluangnya ada peluang.
Masuk dalam klausul ini.
Klausul bahwa kemungkinan penerimaan dana ilegal.
Sebab menerima dana ilegal di dalam aturan kita pun memang tidak diperkenankan oleh partai politik.
Sekalipun tidak karena itu partai politik bisa dibubarkan.
Kalau dibaca di undang undang partai politik ya.
Jadi partai politik.
Terbukti misalnya menerima dana ilegal.
Nah, dana ilegal itu misalnya dinyatakan datang dari luar, dari asing.
Untuk kepentingan partai bla bla bla itu.
Itu dapat dinyatakan sebagai dana ilegal.
Tapi tidak karena itu juga partai politik bisa dibubarkan.
Itu juga masalahnya gitu.
Nah, ini sini agak crowded.
Jadi artinya apa?
Artinya memang sudah didesain sedemikian rupa oleh pembuat undang undang.
Dalam hal ini partai politik sendiri.
Agar partai politik itu apa pun tindakan.
Kesalahan yang dilakukan.
Oleh apa yang kita sebut sebagai partai.
Jadi bukan individu-individu.
Pertama, ia tidak bisa diganggu gugat.
Kira-kira begitu.
Kalaupun mau diganggu gugat.
Itu diganggu gugatnya kepada orang per orang.
Yang terlibat di dalam struktur kepengurusan ini gitu.
Perlu dicatat, Bung Indra ya.
Keinginan agar partai politik dibubarkan.
Bukan karena hanya empat alasan ini.
Sudah kita perjuangkan sejak dari dulu sebetulnya gitu.
Bahkan misalnya saya pribadi mengatakan.
Seperti kasus iktp ini gitu.
Kita saat itu getol sekali mengajukan.
Supaya partai politik yang pengurus pusatnya.
Kira-kira begitu.
Pengurus inti pusat.
Nanti ya, nanti. Ya, contohnya ketua umum,
Kita bisa bandingkan dengan korporasi seperti yang disebutkan oleh Bung Pohan ya.
Ketua umum, sekjen, atau wakil ketua gitu.
Secara terbukti dalam satu kasus.
Atau dalam kasus kasus yang berbeda.
Kira-kira begitu ya.
Menerima uang hasil dana korupsi.
Partai politiknya dapat dibekukan.
Meskipun mungkin tidak.
Dapat dibekukan.
Dibekukan meskipun mungkin tidak dibubarkan.
Jadi misalnya apa?
Misalnya ya untuk sementara waktu mereka tidak boleh ikut.
Walaupun uangnya tidak mengalir ke partai politik itu?
Karena itu yang kita sebut tadi.
Mendefinisikan uang masuk ke partai politik ini agak berat.
Misalnya begini.
Apakah dana yang keluar dari iktp ini?
Taruhlah misalnya uang 150 atau 80 miliar.
Itu masuk ke rekening dana partai politik atau tidak?
Atau masuk ke individu individu dari partai politik.
Di situ ada bendahara umum contohnya.
Termasuk ketua umum, sekjen.
Yang uang yang ada itu memang dipergunakan.
Dapat dibuktikan.
Dipergunakan untuk kegiatan kegiatan partai.
Dapat dibuktikan.
Misalnya begitu ya.
Tapi tidak melalui rekening dana partai politik.
Nah, itu persoalannya.
Nah, oleh karena itu.
Bisa nggak partai politik itu dinyatakan telah menerima dana?
Kalau partainya yang menerima ya tentu harus masuk ke rekeningnya.
Kan kira-kira gitu ya.
Maka itu yang saya usulkan tadi.
Kalau kita dari dulu tidak masuk ke rekening.
Karena itu menurut saya akan pasti dicegah oleh mereka gitu.
Tapi terbukti orang per orang dalam pengurusan elitnya.
Yang disebut tadi di dalam korporasi yang tadi itu tadi.
Maka partai politiknya dapat dibekukan.
Nah, dibekukan itu apa?
Misalnya tidak diperkenankan ikut pemilu.
Nah, misalnya kasusnya terbongkar.
tapi soal pembekuan partai politiknya
Aturannya sudah ada juga berarti.
Tidak ada.
Nah, itu dari.
Pembubarannya ada.
Kalau pembekuan sama sekali nggak ada.
Pembubarannya yang berat tadi syaratnya.
Atau diskualifikasi tidak boleh ikut pemilu juga nggak ada aturan.
Nah, aturannya ya itu aja.
Jadi intinya adalah memang aturan ini dibuat sedemikian rupa untuk melindungi partai.
Kalaupun ada kesalahan kolektif yang dilakukan oleh orang per orang di dalam partai politik.
kesalahan itu harus ditimpakan kepada orang per orang bukan kepada yang lain
Kita coba bandingkan dengan korporasi sendiri ya.
Saya akan ke Pak Agustinus.
Pak Agustinus, misalnya katakanlah sebuah perusahaan.
Tadi kalau tadi dicontohkan partai politik begitu Pak Agustinus ya.
Ada sebuah dana hasil korupsi misalnya.
Kemudian masuk ke perusahaan itu, tetapi tentu saja ini pertanyaan yang sama sebenarnya, Pak.
Masuk ke kantong direktur utamanya misalnya.
Kemudian masuk ke wakil direktur utamanya.
Tapi sebenarnya keuangan ini untuk mengelola perusahaan ini begitu, Pak?
Nah, itu apakah masuk korporasinya harus menerima sanksi atau dibekukan atau ditutup misalnya?
Ataukah hanya individunya tadi, misalnya direktur utama, wakil direktur utama, bendahara.
Misalnya.
Kalau perbuatan itu ya diidentifikasi sebagai perbuatan korporasi tadi.
Membawa manfaat untuk korporasi.
Maka itu artinya kan tindak pidana itu menjadi tindak pidana korporasi.
Nah, kalau itu merupakan tindak pidana korporasi.
Maka ada opsi-opsi ya.
Bisa hanya korporasinya yang diproses hukum.
Bisa pengurusnya saja.
Atau bisa dua-duanya, korporasinya dan pengurusnya.
Ketika korporasinya diproses hukum, dimintakan tanggung jawab pidana.
Maka tentunya yang dihukum adalah korporasinya.
Tinggal hukumannya apa gitu kan.
Nah, kalau soal hukumannya apa, sebetulnya Perma kan tidak mengatur tentu ya.
Itu bukan wilayah dari Perma untuk mengatur sanksi.
Dalam kaitan ini.
Sanksinya adalah diatur oleh perundang-undangan.
Yang mengatur mengenai pertanggungjawaban pidana korporasi.
Jadi beda-beda.
Lingkungan hidup misalnya kan beda.
Korupsi beda.
Terorisme beda.
Tergantung pada undang-undang itu mengatur sanksinya apa.
Yang bisa dijatuhkan kepada korporasi.
Nah, kalau yang dipersoalkan misalnya apakah partai politik itu korporasi atau bukan?
Tadi kan Bang Ray Rangkuti kan sudah sampaikan dari kacamata Bang Ray bahwa itu tidak termasuk.
Tetapi kalau kita dari definisi undang-undang tindak pidana korupsi tentang korporasi.
Definisi dari Perma tentang korporasi.
Maka sebetulnya apa yang dimaksud korporasi itu adalah organisasi.
Karena begitu luasnya.
Karena di sana hanya disebutkan itu adalah kumpulan orang atau kumpulan kekayaan.
Nah, kalau kita bicara kumpulan orang kumpulkan kekayaan.
Maka semua organisasi termasuk ke dalam definisi korporasi.
Tinggal apakah tadi kan saya bilang tafsir secara gramatikal.
Tetapi apakah partai politik termasuk atau tidak?
Ada macam-macam tafsir ya. Ada juga yang menafsir bahwa.
Oh, ini partai politik tidak termasuk.
Bahkan juga ada yang menafsir.
Lembaga-lembaga publik tidak termasuk.
Bahkan juga ada yang menafsir.
Oh, ini sebaiknya BUMN juga tidak termasuk.
Tetapi sekali lagi kalau kita bicara secara gramatikal.
Maka pengertian korporasi itu adalah organisasi.
Kalau itu organisasi maka tidak bisa.
Artinya tidak terkecuali partai politik.
Tetapi sekalipun partai politik ya.
Kita sudah katakan, kita definisikan sebagai korporasi.
Apakah korporasi harus selalu dimintakan tanggung jawab pidana?
Gagasannya tidak begitu.
Sekalipun tidak pernah disebutkan di dalam perma.
Tetapi kalau kita membaca di dalam RUKUHP kita.
Yang sekarang ada di DPR.
Itu gagasannya memidana korporasi itu bukan sesuatu yang mutlak.
Jadi kalau dipandang perlu, ketika keadilan tidak bisa dicapai.
Tanpa dengan memidana korporasi.
Maka barulah kita meminta tanggung jawab pidana pada korporasi.
Karena ya kalau kita mau menghukum korporasi.
Kita juga mesti mempertimbangkan apa ya, efek negatifnya.
Dari yang ditimbulkan dari pemindahan korporasi.
Karena memidana korporasi.
Bisa juga memidana orang-orang yang tidak bersalah.
Yang bekerja di situ misalnya.
Sama dengan misalnya kalau kita.
Apakah partai politik perlu dimintakan tanggung jawab pidana?
Kalau apakah gara-gara kelakuan satu dua orang itu.
Ada kepentingan yang lebih besar dari negara.
Dari para pendukungnya.
Jadi pertimbangan-pertimbangan itu hendaknya juga digunakan.
Supaya jangan sampai kita yang penting memidanakan.
Efeknya justru menimbulkan kerugian yang lebih besar.
Jadi ketika berbicara memidana korporasi.
Dalam hal ini mungkin saja bisa sama dengan partai politik.
Harus ada pertimbangan lebih matang, Pak.
Karena bisa saja menghukum orang orang yang tidak bersalah.
Mungkin berada dalam korporasi itu.
Baik perusahaan maupun partai politik.
Maksudnya seperti itu, Pak ya?
Ya kan seperti kalau perusahaan ya dihukum.
Kalau perusahaan sudah go public kan.
Pemegang saham-pemegang saham yang tidak tahu menahu.
Kena dampak.
Kalau sampai perusahaannya kolaps karena itu.
Karyawan apa yang mungkin sudah bekerja dengan baik.
Yang jujur apa juga.
Kena akibatnya.
Di samping itu juga negara mungkin bisa dirugikan.
Karena pajak, karena dan lain-lain.
Jadi pertimbangan-pertimbangan itu.
Hendaknya juga dipikirkan.
Supaya manfaatnya lebih besar.
Daripada kerugian yang ditimbulkan dari pemidanaan itu.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi, Pak.
Saya juga tertarik Anda pernah mengatakan.
Kami kutip dari laman detik.com.
pada tanggal dua puluh satu februari dua ribu tujuh belas
Pak Agustinus mengatakan bahwa.
Tidak adil kalau menjerat profesionalnya saja.
Yang mungkin bisa mencari penggantinya begitu.
Tanpa memperbaiki perilaku korporasinya itu sendiri.
Artinya perlu ada juga pemidanaan terhadap korporasi ini.
Mungkinkah ini juga yang bisa diberlakukan partai politik?
Dalam konteks Bang Rey, efek jerah begitu ya.
Dalam soal apa namanya kasus korupsi ini.
Nanti kita akan lanjutkan pembahasan hal ini.
Apakah partai politik benar benar ikut terjerat dan terseret?
Dalam kasus mega korupsi iktp ini atau KTP elektronik.
Kami akan kembali setelah jeda berikut.
Baik, ini menarik seperti yang dikatakan oleh Pak Agustinus tadi.
Sebenarnya tafsir itu jadi banyak.
jadi memang ada sebagiannya
Sebagian yang berpendapat bahwa.
Bisa saja sebenarnya partai politik itu masuk pada pengertian korporasi.
Sehingga masuk pada peraturan MA yang dibuat.
Itu peraturan ma 13 begitu.
Jadi ketika dia terlibat sebuah tindak pidana korupsi.
Maka ada berbagai hal yang bisa dikenakan terhadap partai politik.
anda melihat sendiri seperti apa
Ya itu dia, maksud saya pertama begini.
Kalau kita mau mengidentikan atau memasukkan bahwa partai politik itu bagian dari badan korporasi gitu.
dia kan artinya mau kita katakan dia berbadan politik
Badan hukum umum, kan kira-kira gitu ya.
Apa artinya perjuangan ini akan memakan dua kali pekerjaan.
Pekerjaan pertama adalah mengalihkan dulu status partai politik.
Dari katakanlah badan hukum khusus kira kira begitu ya.
Menjadi badan hukum yang kita samakan dengan korporasi.
Itu aja belum selesai nih, panjang ini cerita kan.
Yang kedua, kalau ia badan hukum korporasi.
Dengan sendirinya tidak hanya kewenangan pemerintah atau hak pemerintah yang melakukan gugatan kepada partai politik.
tapi ia juga merupakan kewenangan pemerintah
yang melakukan gugatan kepada partai politik

Ini sudah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi tetap mengatakan bahwa hak untuk mengajukan pembubaran partai politik.
Hanya dimiliki oleh apa namanya presiden atau pemerintah secara umum.
Artinya apa gitu? Kalau kita mau melihat apa yang dilakukan oleh partai politik ini sebagai kesalahan korporasi.
Setidaknya kita harus melalui dua hal itu.
Mengubah tafsir soal bahwa badan hukum partai politik itu.
Bukan badan hukum khusus, tapi.
Badan hukum umum kira-kira gitu. Yang kedua adalah.
Mengubah kewenangan hak.
Pengajuan pembubaran partai.
Politik bukan hanya milik pemerintah tapi juga.
Milik publik secara umum gitu. Itu yang pertama.
Nah yang kedua, di sini.
Juga menurut saya membedakan antara partai.
Politik dengan korporasi disebutkan.
Oleh Pak Pohan tadi kan. Bahwa.
Hati hati juga untuk mengajukan.
Gugatan hukum terhadap.
Partai, terhadap korporasi. Sebab.
Orang yang tidak bersalah. Ya, karena bagian.
Dalam perusahaan itu ada orang-orang yang
Di dalam partai politik itulah.
Yang sebetulnya nggak terjadi. Kenapa?
Semua tindakan partai politik.
Tindakan yang dilakukan secara
Bersama-sama. Gitu. Oleh karena
Itu misalnya ketika partai politik dibubarkan.
Oleh karena itu.
Ketika partai politik dinyatakan bersalah.
Dan oleh karena itu diberi sanksi pembubaran.
Misalnya, itu harus dilihat sebagai.
Kesalahan kolektif seluruh.
Pengurus partai politik. Sebab
Di partai politik itu tidak ada.
Beda dengan perusahaan itu maksudnya. Perusahaan Tidak ada.
Kewenangan yang diambil secara tunggal.
Jadi itulah mereka misalnya ada rapat harian.
Rapat umum apa yang semua itu.
Sifatnya pengambilan keputusan.
Demi kepentingan partai politik. Oleh karena
Itu misalnya ketika partai.
Politik menerima dana ilegal.
Melampaui kewenangan yang batasan.
Kewenangan yang batasan.
Yang diberikan oleh undang-undang, kira-kira begitu. Itu.
Pengetahuan yang dimiliki oleh semua pengurus.
Dalam periode yang bersangkutan.
Oleh karena itu kesalahan itu.
Nggak bisa ditimpakan hanya kepada pengurus.
Kepada katakan misalnya kepada bendahara.
Tapi itu kesalahan yang dilakukan secara kolektif.
Tapi kalau misalnya ada partai politik yang.
Yang kedua, kenapa kita sebut dia bukan.
Korporasi seperti yang umum.
Karena partai politik membuat.
Kebijakan yang berkenaan dengan.
Bagaimana mungkin kita membiarkan.
Sebuah kejahatan.
Dilakukan oleh sebuah institusi.
Yang institusi ini adalah membuat kebijakan.
Yang mengatur kita.
Itulah bedanya dengan korporasi.
Korporasi bertindak atas dan nama dirinya.
Sendiri dan untuk kepentingan dirinya.
Sendiri, partai politik bertindak.
Atas nama rakyat, untuk rakyat, dan
Demi kepentingan rakyat. Itu bedanya.
Oleh karena itu semua kejahatan yang mereka
Lakukan berhubungan dengan.
Kejahatan kolektif, sanksinya juga harus.
Kolektif. Nah, itu bedanya itu.
Jadi ketika pertimbangan yang
Tidak bisa masuk untuk.
Dalam konteks. Maksud saya begini, sebetulnya.
Dasar pembubaran partai politik.
Itu jauh lebih mudah.
Pada dasarnya dibanding korporasi.
Sebab korporasi itu tadi jadi kan.
Yang bekerja untuk dirinya. Kan.
Dan anggotanya kan kira-kira gitu. Partai politik.
Itu adalah sebuah badan yang bekerja untuk.
Dan atas dasar orang banyak itu.
Kira-kira begitu loh kira-kira. Oleh karena itu ketika.
Mereka melakukan kejahatan atas dasar.
Orang banyak itu yang mereka harus ditimpakan.
Sebagai sebuah kejahatan yang sistematik.
Nah, itu yang sering misalnya kita dengar.
TSM dulu di Mahkamah Konstitusi ya.
Terstruktur, masif, sistematik yang.
Mengakibatkan pasangan calon dapat.
Dibatalkan kemenangannya. Nah, inilah.
Gitu ya, pakai pasal.
Partai politik ini atau.
Partai politik ini lebih mudah dibubarkan karena.
Alasan itu sebetulnya karena mereka.
Adalah yang kita sebut sebagai badan publik.
Dan pengambilan keputusannya juga dilakukan secara
Bersama-sama dan oleh karena itu kalau.
Partai politik ini melakukan kesalahan dapat.
Dikatakan merupakan kesalahan kolektif.
Kira-kira gitu, dibanding korporasi biasa.
Itu maksud saya. Oke, ada tanggapan.
Begini, tadi saya jelaskan bahwa.
Kalau kita bicara definisi.
Ya, maka partai politik itu.
Termasuk dalam pengertian korporasi.
Nah, kalau kita bicara.
Dalam rangka memidana korporasi.
Tentu juga kan sanksinya.
Tidak selalu ekstrim.
Menjadi harus dibubarkan.
Bisa juga kan misalnya.
Yang jumlahnya berapa gitu kan.
Tadi dikaitkan misalnya dengan.
Kenapa kita memidana?
Korporasi dalam rangka.
Supaya korporasi kita.
Perilakunya ini baik gitu ya.
Kalau memidana pengurusnya.
Saja tidak cukup.
Maka kita perlu memidana korporasi.
Agar korporasinya bisa.
Patuh pada aturan-aturan hukum.
Nah, partai politik memang saya setuju.
Dia punya banyak ciri-ciri khas.
Tetapi kalau saya diminta pendapat.
Termasuk ke dalam pengertian.
Korporasi. Akan tetapi.
Apakah kita perlu
Meminta tanggung jawab.
Pidana kepada partai politik.
Ini soal yang lain.
Ini soal apakah perlu. Nah, itu dia, kejahatan.
Untung rugi ya, apakah.
Kalau partai politik ini.
Ditarik untuk diminta.
Tanggung jawab pidana, apakah tidak?
Menimbulkan kerugian yang justru lebih besar.
Apakah ada cara-cara lain?
Yang lebih tepat untuk.
Memperbaiki partai politik.
Jadi pertimbangan-pertimbangan itulah yang harus.
Kita menyeret sebuah.
Partai politik untuk dimintakan tanggung jawab.
Bang Rey sebagai.
Penutup terakhir. Pertama, saya tertarik dengan
Pernyataan Pak Pohan yang mengatakan.
Kejahatan pidana korporasi.
Istilah ini yang nggak dikenal di partai.
Tidak ada kejahatan partai istilah.
Kejahatan partai politik. Sesuatu.
Yang menurut kita sebetulnya nggak tepat.
Itu benar gitu. Cuman yang saya mau katakan.
Begini, Bung Indra. Kalau kita
Mau memasukkan, ya, menginginkan.
Supaya partai politik ini kena sanksi di luar.
Empat persyaratan yang ada atau.
Dasar yang ada gitu. Menurut saya.
Pintunya justru jangan mempersoalkan.
Apakah ia badan korporasi atau tidak.
Bukan di situ. Bukan itu. Untuk bicara efek jerahnya.
Bagaimana? Karena itu jadi panjang.
Itu maksud saya. Masuk dulu soal.
Definisi korporasi, setelah itu merubah.
Kewenangan pemerintah. Hanya satu-satunya.
Sebagai badan yang berhak ya.
Tapi cukup pakai poin kedua tadi.
Ya, itu yang mengatakan mereka.
Melakukan tindakan yang melanggar undang undang.
Dasar dan aturan lain.
Itu ada potensi untuk kita.
Mengatakan beri sanksi kepada partai politik.
Meskipun sanksinya belum ada.
Tadi tidak kepada pembubaran partai politik.
Tetapi sanksinya adalah pembekuan.
Misalnya mereka tidak diperkenankan.
Ikut pilkada, tidak diperang ikut.
Pemilu ya, khususnya kalau misalnya kasusnya
dua ribu tujuh belas berarti pemilu dua ribu sembilan belas
Mereka tidak diperkenankan untuk ikut gitu. Nah,
Ada cara lain. Cara lain.
Untuk menghukum partai politik ya.
Siapa yang berwenang ini? Ya tentu saja adalah.
Mahkamah Konstitusi karena memang.
Pintunya cuma di situ gitu. Mungkin dengan landasannya.
Hasil dari sidang pengadilan tipikor.
Dilacak kan bahwa mereka ada dana aliran.
Dananya, bla bla dan sebagainya. Gitu.
Oke, sebenarnya ini masih panjang karena kemudian kita akan bicara tentang.
Apakah aliran dana yang masuk
Kepada apa namanya ketua umum.
Bendahara Umum, Sekjen, Wasekjen.
Itu bisa dikategorikan kategori.
Pidana partai politiknya sendiri.
Atau tidak, atau yang diukur.
Dari dana melalui rekening.
Pidananya saja begitu. Tapi kita akan bahas.
Pertanyaan apakah memang partai politik.
Jika melihat surat dakwaan, ada beberapa partai.
Dana dari mulai puluhan hingga ratusan miliar rupiah.
Terima kasih, Bung Rey. Terima kasih.
Pak Agustinus atas penjelasannya terkait dengan.
Pidana korporasi malam hari ini. Selamat malam.